Saudara, pasangan calon Presiden Prabowo Subianto dan calon wakil Presiden Gibran Rakabuming sah meraih suara tertinggi dalam Pilpres 2024 di Sulawesi Utara.
Pengesahan ini dilakukan Komisi Pemilihan Umum berdasarkan rapat pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara pemilu 2024 tingkat nasional di Jakarta. Ya, ke
Hasil rekapitulasi tingkat nasional, pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Prabowo Gibran meraih 1.229.069 suara di Sulawesi Utara.
Disusul dengan pasangan Ganjar Mahfud sebanyak 283.796 suara. Bawaslu Provinsi sama Bawaslu RI dong ditunjukkan dong.